Hingga meningkatkan risiko kenaikan kasus.
Mengenai hal ini arahan Presiden agar harga PCR dapat diturunkan menjadi 300.000.
dan berlaku selama 3 kali 24 jam untuk perjalanan pesawat.
Presiden Joko Widodo memerintahkan agar harga tes PCR diturunkan menjadi Rp300.000.
Hal itu disampaikan melalui Menko Maritim dan Investasi.
Sekaligus penanggung jawab PPKM Jawa Bali, Luhut Binsar Panjaitan.
Pada Senin 25 Oktober lalu.
Menanggapi hal ini, Kementerian Kesehatan mengkaji kerangka penyederhanaan harga tes PCR ini.
Wakil Menteri Kesehatan Dante Saksono menilai angka yang diminta Presiden masih masuk akal.
Dari kerangka tersebut, maka setelah dihitung-hitung kelihatannya.
Angka 300 ribu itu menjadi angka yang mungkin masuk akal dan real untuk dilaksanakan.
Kita sedang melakukan persiapan.
Antara lain adalah melakukan pemodalan untuk menyederhanakan harga.
Reagen yang masuk.
Kenapa ini penting?
Karena dalam data yang paling penting untuk melakukan identifikasi COVID-19.
Untuk mencegah terjadinya gelombang-gelombang berikutnya.
Adalah melakukan testing yang tepat.
Saat ini, Kemenkes menetapkan harga tertinggi tes PCR Rp495.000 untuk Jawa Bali.
Dan Rp525.000 untuk daerah lain.
Jika pemerintah resmi mematok harga maksimal PCR.
Di angka Rp300.000.
Menteri Kesehatan RI Budi Gunadisadikin memastikan.
Indonesia akan menjadi salah satu negara dengan harga PCR termurah.
Namun, pemerintah tidak berencana memberikan subsidi terhadap harga tes PCR tersebut.
Jadi kalau misalnya diturunkan ke 300 ribu.
Dibandingkan dengan harga PCR airport-airport di dunia.
Yang paling bawah memang India. India murah.
Tapi memang India karena itu adalah negara yang paling murah untuk semuanya.
Dan apakah akan disubsidi?
Pemerintah tidak merencanakan ada subsidi.
Ya, karena memang kalau kita lihat harganya.
Apalagi yang sudah diturunkan itu sudah cukup murah.
Belum resmi harga PCR diturunkan ke Rp300.000.
Pemerintah dikabarkan berencana menjadikan tes PCR.
Sebagai syarat wajib perjalanan semua moda transportasi.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Secara bertahap, tes PCR akan diterapkan di semua moda transportasi.
Dalam mengantisipasi periode Natal dan Tahun Baru.
Luhut menambahkan kebijakan ini diberlakukan karena pemerintah melihat
Risiko penyebaran yang semakin meningkat karena mobilitas penduduk semenjak pelonggaran PPKM. Tim Liputan.